Pada saat itu nyetrum ikan biasa, kegiatan sehari, ternyata menemukan anak buaya. Yang
Diperkirakan usia 3 bulan, panjang sekitar 60 cm.
Di aliran sungai yang melintas antara Bibrik sama Teguhan. Tindak Tidak lanjut.
Ya, saya menghimbau kepada seluruh warga masyarakat Kudrik untuk lebih berhati-hati dalam beraktivitas di sekitar daerah aliran sungai.
Yang kedua, saya sudah mengajukan surat ke BKSDA.
Ya, alhamdulillah ini ditindaklanjuti. Henteu.
Hari ini kegiatannya apa, Pak?
Hari ini kegiatannya dilakukan penyisiran, pemantauan, apakah memang betul-betul buaya itu habitatnya ada di sini.
Apakah itu buaya lepasan dari warga yang mungkin ketakutan atau dan lain-lain.
Kalau sebelumnya sudah pernah, Pak, ditemukan binatang seperti ini?
Selama ini nggak pernah, yang kita herankan juga ini selama ini nggak pernah ditemukan.
Bahkan selama sejak kecil saya nggak pernah menemukan buaya di sini.
Dan baru tahun kemarin kalau nggak keliru itu baru dilakukan pengerukan sedimen dari aliran sungai itu.
Kalau usai ditemukan ini warga sendiri gimana? Merasa khawatir apa enggak sih, Pak?
Kekhawatiran sih ada, tapi juga tidak terlalu.
Biasa saja, yang penting mereka melakukan dengan kegiatan dengan berhati-hati.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.